Presiden Joko Widodo menuai kritik usai menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Atau Perpu nomor 2 tahun 2022 tentang Cipta Kerja pada Jumat 30 Desember.
Sejumlah pihak mengkritisi saat ini tidak ada kegentingan yang memaksa untuk dikeluarkannya Perpu.
Kepada cnnindonesia.com, pakar hukum tata negara dari Universitas Andalas Padang,
Ferry Amsari menyatakan alasan dampak perang Rusia-Ukraina terhadap perekonomian Indonesia.
Sebagai dalih dari pemerintah dalam mengeluarkan Perpu tidak relevan.
Ferry mengingatkan bahwa MK mengamanatkan perbaikan undang-undang dalam jangka waktu 2 tahun hingga 25 November 2019.
Bukan dengan penertiban Perpu.
Sementara itu, pengajar dari Sekolah Tinggi Hukum Indonesia, Jentera Bivitri Susanti menilai.
Presiden Joko Widodo mengambil jalan pintas agar keputusan politik.
Pro pengusaha cepat keluar lewat penerbitan Perpu Nomor 2 garis miring 2022 tentang Cipta Kerja.
Adapun Presiden Joko Widodo menyatakan keputusan menerbitkan Perpu karena ada ancaman ketidakpastian global.
Di mana Indonesia sewaktu-waktu bisa terkena dampak dari ketidakpastian tersebut.
Dengan adanya Perpu diharapkan dapat memberi kepastian hukum kepada para investor dalam dan luar negeri.
Untuk berinvestasi di Indonesia.